Untuk mengetahui perkembangan terbaru soal kasus korupsi yang diduga menjerat Wakil Ketua DPR RI Aziz Syamsuddin, sudah bergabung produser lapangan CNN Indonesia,
Raff Raff Kahfi di gedung KPK. Raff Raff, selamat malam. Apa perkembangan terkini di KPK? Sempat beredar kabar bahwa ada kemungkinan Aziz Syamsuddin yang tidak datang hari ini untuk diperiksa akan dijemput paksa. Apakah informasi ini benar?
Raff Raff bisa mendengar suara saya di studio?
Baik, tampaknya masih ada masalah komunikasi dengan rekan saya Raff Raff Kaffi yang saat ini berada di gedung KPK Jakarta.
Kami mencoba untuk mengupdate bagaimana perkembangan terakhir dari gedung KPK.
KPK sebelumnya Wakil Ketua DPR Aziz Syamsuddin sekaligus Wakil Ketua Umum Partai Golkar dijadwalkan akan diperiksa hari ini di gedung KPK.
Tapi hingga saat ini belum ada kabar bahwa Aziz Syamsuddin menghadiri pemeriksaan. Saya akan sapa rekan saya lagi, Raff Raff, sudah tersambung bersama kami.
Oke, baik. Raff Raff, apa perkembangan terbaru di lapangan? Beredar kabar bahwa penyidik KPK saat ini tengah menjemput paksa Wakil Ketua DPR Aziz Syamsuddin.
Apakah ada informasi?

Saat ini Anda tengah melihat suasana di gedung KPK Jakarta.
Kami mendapatkan informasi bahwa.
Juga dirinya sedang bersiap-siap.
Bersama dengan pejabat dari KPK untuk masuk ke dalam gedung KPK. Elvira.
Penahanan ataupun penjemputan ini dilakukan oleh penyidik KPK dikarenakan seperti diinformasikan bahwa dari pihak internal KPK mengatakan surat permohonan untuk penangguhan penahanannya sampai tanggal 4 Oktober ternyata memang ditolak dan sebagai
Hasilnya Aziz Syamsuddin akhirnya dijemput untuk didatangkan di gedung KPK yang seharusnya dijadwalkan pada sore hari ini, tetapi baru bisa dilaksanakan pada malam hari ini.
Elvira dan juga pemirsa, seperti kita ketahui bahwa Aziz Syamsuddin diduga melakukan tindak pidana suap terkait dana alokasi khusus.
Lampung Tengah pada tahun 2017 dan bersama dengan Ketua Angkatan Muda.
Aliza Gunado yang memberikan.
Uang senilai 3 miliar.
Miliar rupiah. Aziz Syamsuddin sudah.
Datang di gedung KPK sudah masuk, namun.
Tidak memberikan keterangan apa pun.
Langsung masuk ke dalam gedung KPK.
Apakah Aziz Syamsuddin nanti ketika akan keluar dari gedung KPK akan memberikan penjelasan terkait apa saja yang nantinya ditanyakan oleh para penyidik, berapa pertanyaan, dan apakah memang terkait dengan kasus suap dana alokasi khusus Kabupaten Lampung Tengah tahun 2000.
Meskipun belum secara resmi dikeluarkan oleh pihak KPK, namun pihak KPK nanti akan segera menyampaikan secara lengkap.
Baik kronologi kemudian.
Oleh penyidik KPK atau memang hadir secara mandiri sesuai surat pemanggilan pemeriksaan yang dikeluarkan hari ini?
Ada gangguan komunikasi dengan rekan saya Raff Raff Kahfi, sambil kita perbaiki komunikasi dengan rekan saya sedikit mereview kasus yang diduga menjerat Wakil Ketua DPR dan juga Wakil Ketua Umum Partai Golkar Aziz Syamsuddin. Pemirsa.
Tadi sudah disebutkan bahwa Aziz Syamsuddin diduga tersangkut kasus suap DAK, dana alokasi khusus.
Daerah Lampung Tengah. Sebenarnya kasus ini sudah lama begitu dibicarakan, muncul nama Aziz Syamsuddin sendiri sempat disebut-sebut dalam sejumlah kasus korupsi lainnya.
Dan sejak pagi tadi sebenarnya media telah menunggu kehadiran Aziz untuk diperiksa di gedung KPK hari ini.
Kita akan jeda sejenak, kami akan kembali mengupdate informasi terkini terkait pemeriksaan Wakil Ketua Umum Partai Golkar.
Aziz Samsudin di gedung KPK sesaat lagi.
Baik, sambil menunggu bagaimana jalannya pemeriksaan Wakil Ketua DPR sekaligus Wakil Ketua Umum Partai Golkar Aziz Syamsuddin yang saat ini tengah berlangsung di gedung
baik terima kasih
Aziz, baru saja beberapa menit yang lalu.
Tiba di gedung KPK. Kami akan update informasi terus dari lokasi.
Saya akan menyapa Koordinator Masyarakat Anti Korupsi Indonesia Boyamin Saiman.
Bang Boyamin, selamat malam.
Malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam, terima kasih waktunya malam hari ini.
Kita juga masih menunggu kehadiran Ketua Badan Advokasi Hukum dan HAM Bakumham DPP Partai Golkar, Pak Supriansa.
Kita harapkan sesaat lagi bisa bergabung bersama diskusi kita malam hari ini.
Bang Boyamin, akhirnya Aziz Syamsuddin.
Datang ke gedung KPK baru beberapa menit yang lalu tiba.
Melihat kasus ini, saya ingin secara umum terlebih dahulu.
Bagaimana Anda melihat sosok Aziz Samsudin?
Seorang politisi senior, politisi ulung, tapi kemudian namanya sempat disebut-sebut di sejumlah kasus korupsi.
Ya, saya kan kalau boleh itu mensejajarkan diri dengan levelnya Pak Aziz Samsudin selama ini.
Jadi saya kalau berdebat dengan Pak Aziz Syamsuddin itu kan.
Level-level yang sama orang dewasa dan berpendidikan dan sehingga saling mengeluarkan jurus masing-masing.
Dan itulah saya juga, bahasa saya juga tidak ingin kalah, maka juga memantau memang bulan April itu saya ke Tanjung Karang.
Mendalami kasusnya Pak Mustafa mengajukan justice kolaborator atas kasus kasus yang menimpa dia.
Terkait dengan suap dan TPPU.
Nah, salah satu yang disebut-sebut itu selain mahar politik.
Ya, juga urusan anggaran dana alokasi khusus yang diturunkan dari APBN ke APBD Kabupaten Lampung.
Dan itu salah satunya adalah yang diduga diurus Pak Aziz Syamsuddin ke daerah pemilihannya di Lampung.
Nah, ini kan saya istilahnya.
Persepsi.
Saya, namanya politisi pasti memperjuangkan daerah pemilihannya untuk mendapatkan anggaran supaya dia setidaknya dianggap.
Masyarakat telah memenuhi aspirasi dan atau pemilihan berikutnya dia akan terpilih lagi.
Nah, tapi juga ada beberapa oknum yang memanfaatkan anggaran ini untuk mendapatkan keuntungan, misalnya dapat imbalan dari yang dikasih.
Nah, itu bahkan beberapa kasus KPK sampai sudah 6 orang itu yang jadikan tersangka.
Baik di Jawa Barat maupun di Sumatera itu.
baik di jawa barat maupun di sumatera itu
Ada itu dan.
Itu bagaimana DPR.
Oknumnya ini memainkan anggaran.
Untuk mendapatkan keuntungan, komisi lah.
Ini kan kasusnya ini sempat.
Dulu juga dilaporkan ya ke
MKD tahun 2017 kalau tidak salah.
Terkait DAK di Lampung ini?
Waktu itu kan ada yang melaporkan ke MKD.
Karena kan kemudian.
Memang Pak Mustafa Bupati.
Lampung Tengah itu kan kemudian.
Bahasanya dia pengen jadi justice kolaborator.
Dan buka-bukaan. Ada yang.
Mendengar itu melaporkan ke MKD.
Tapi kan prosesnya.
Masih sumir, masih awal begitu. Jadi.
Belum bukti yang cukup gitu sehingga ya.
Belum bisa ditindaklanjuti. Tapi.
Saya tetap rajin memantau itu.
Ke Lampung sampai dua kali saya.
Dan melakukan komunikasi.
Dengan pihak pihaknya Pak Mustafa.
Dan juga pihak lain.
Almarhum Zainuddin Musa, saya juga pernah.
Menemui ke Lapas Sukamiskin untuk.
Lampung ini seperti apa sih?
Jadi proses yang saya lakukan. Dan
Lampung ini seperti apa?
Upaya paksa dari KPK terhadap.
Pak Aziz Syamsuddin, artinya diumumkan tersangka dan ditahan.
Proses yang memang seharusnya.
Kalau memang dua alat bukti cukup.
Tapi bahwa nanti kalau dipulangkan karena hanya saksi.
Ya kita tunggu. Tapi.
Kalau melihat situasi hari ini yang
Begitu tanda kutip mencekam.
Begitu ya, seorang saksi.
Aja begitu sampai.
Sampai mengirimkan doa.
Mudah-mudahan Pak Aziz Syamsuddin sehat.
Kalau memang Pak Aziz Syamsuddin mengirim surat.
Bahwa dia pernah berkontak.
Erat dengan orang yang pernah COVID.
Dan harus isolasi mandiri.
Ya sederhana KPK harus mengirimkan tim.
Dan juga tim datang ke sana.
Kalau memang itu.
Sehat dan kemudian tidak COVID.
Dan memang diperlukan dia harus datang KPK.
Ya dibawa gitu kan.
Nah, dia tidak datang sampai 12 jam.
Misalnya dibawa kan boleh aja diterbitkan.
Surat perintah penangkapan kalau memang sudah.
Tersangka. Nah, itu saya kira.
Proses-proses ini yang kita.
Apresiasi dalam konteks.
Dengan Pak Aziz Syamsuddin ini kan selalu saya.
Ditanya wartawan itu dia.
Sebulan yang lalu mengatakan.
Mari kita tunggu. Kalau.
Seperti kasus lain kan saya biasanya.
Tapi kalau dalam ini saya.
Cukup sabar menunggu karena.
Bahasa pengertian saya yang
Lampung Tengah itu agak.
Kalau di ranking itu ranking satu.
Ranking 2 dalam.
Kasusnya Robin 47 itu adalah.
Terkait dengan Rita Widyasari.
Baru justru yang Tanjung Balai.
Itu levelnya ranking 3 itu.
Tidak seperti yang di kasus Lampung Tengah.
Lampung Tengah itu ada dua persoalan.
Oleh orang-orang yang.
Mengaku orangnya Pak Aziz atau
Mencatut, saya belum bisa.
Mengatakan di sini. Tapi yang kedua adalah.
Dipantau terus oleh KPK.
Dan kemudian seakan-akan Pak Aziz Samsudin.
Aliza Gunado itu dikawal oleh.
Robin 47. Jangan sampai.
Kira-kira nanti itu melakukan.
Sesuatu manuver atau apa yang.
Membahayakan Pak Aziz Syamsuddin. Jadi
Artinya ada dua peristiwa kalau Lampung ini.
yang berkaitan dengan pak haji sabzudin
Ditahan dulu, kita akan.
Kita akan lihat dulu.
Suasana di gedung KPK?
Baik, saya sapa rekan saya Raff Raff.
Yang berada di gedung KPK. Raff Raff, ada
Update terbaru dari gedung KPU?

delapan lewat lima menit tadi berkata pak haji sabzudin pak haji sabzudin pada pukul sekitar delapan lewat lima menit tadi pak haji sabzudin pada pukul sekitar delapan lewat lima menit tadi
Samsudin pada pukul sekitar 8.05 tadi, Aziz Syamsuddin memang tidak memberikan keterangan apa pun.
Namun dirinya sempat melambaikan tangan.
Kepada kami awak media dan langsung.
Menuju ke dalam gedung Komisi.
Pemberantasan Korupsi. Sebelumnya Elvira.
Aziz Syamsuddin mengirimkan surat kepada
KPK untuk menangguhkan pemanggilannya.
Kepada penyidik KPK sampai pada tanggal
Oktober. Namun akhirnya pimpinan KPK.
Menolak surat penangguhan tersebut.
Walaupun alasan yang dikemukakan oleh
Aziz Samsudin ini adalah karena dirinya.
Saat ini sedang melakukan isolasi mandiri.
Yang diduga terpapar virus corona.
Dan Elvira, banyak informasi yang kami dapatkan.
Termasuk di antaranya dari kolega Aziz Samsudin sendiri.
Yang mengatakan bahwa Mahkamah Kehormatan Dewan DPR RI.
Habibur Rahman juga mengatakan.
Tidak akan mengintervensi.
Kasus Aziz Samsudin yang merupakan.
Kasus dugaan suap dana alokasi khusus.
Di Lampung Tengah pada tahun 2000.
Yang juga melibatkan ketua.
Angkatan Muda Partai Golkar.
Aliza Gunado yang memberikan uang.
Senilai 3 miliar rupiah dan 36 ribu US.
Kepada penyidik KPK.
Kami, Elvira, masih tetap menunggu.

Ketika pemeriksaan terhadap
Aziz Samsudin yang merupakan politisi Golkar.
Sekaligus juga Wakil Ketua DPR RI.
Nantinya akan bisa memberikan keterangan.
Namun kami belum bisa memastikan.
Berapa lama Aziz Samsudin.
Nanti akan selesai diperiksa.
Kemudian konstruksi perkaranya bagaimana.
Kronologisnya seperti apa dan pasal seperti apa.
Lebih jauh, Elvira.
Pihak internal dari KPK sendiri mengatakan.
Bahwa sebelumnya meminta.
Agar kooperatif terhadap.
Pemeriksaan yang dilakukan.
Oleh penyidik KPK agar kasus ini.
Raff Raff, tadi saya melihat pada saat
Aziz Samsudin tiba di gedung KPK.
Sendiri begitu ya, kita ingin
Mengkonfirmasi lagi, apakah
Betul, memang dijemput paksa.
Datang sendiri tanpa
Penyidik KPK sesuai dengan surat pemanggilan.
Memang hari ini tidak.
Berikan informasi kepada kami.
Ada penjadwalan terhadap Aziz.
Yang cukup menarik adalah bahwa.
Penjemputan Aziz Syamsuddin maksud saya.
Yang dilakukan oleh pihak KPK ini.
Setelah saya mendapatkan informasi.
Bahwa surat permohonan untuk
Penangguhannya memang ditolak.
Atau tidak memenuhi panggilan ini.
Memang sedikit bias begitu.
Kata mangkir sepertinya tidak.
Memenuhi panggilan dengan.
Berbagai alasan apa pun. Namun.
Sepertinya penyidik KPK atau pihak.
Dari internal KPK sendiri.
Aziz Samsudin yang meminta untuk.
Dipanggil sampai pada tanggal atau batas.
Isomannya selesai pada tanggal 4 Oktober.
Pada akhirnya malam hari tadi.
Atau setengah delapan.
Untuk dimintai keterangan.
Langsung pada malam hari ini.
Dan meminta sepertinya ada.
Komitmen dari pihak internal KPK.
Sendiri untuk menyelesaikan kasus ini.
Yang sudah berlangsung sejak tahun dua ribu.
Baik, sudah hitungan menit.
Menit begitu ya, dan pemeriksaan.
Masih berjalan, apakah Anda melihat
Kuasa hukum yang datang.
Ataupun perwakilan dari.
Partai Golkar ataupun.
DPR, kolega Aziz yang datang ke gedung.
Samsudin tadi, saya.
Melihat beberapa kuasa hukumnya.
Yang menemani. Tapi saya
Belum memastikan dan belum bisa memberikan.
Kepastian apakah Aziz Syamsuddin datang ke
KPK bersama dengan kuasa hukumnya.
Begitu yang dapat kami.
Ke gedung KPK.
Datang sekitar pukul.
Untuk memenuhi panggilan.
Dari penyidik KPK. Dan seperti yang
Saya informasikan tadi, Elvira.
Keterangan dan dibutuhkan.
Pendampingan dari kuasa hukumnya.
Akan menginformasikan lebih.
Hijau kepada Anda dan juga pemirsa.
Baik, Raff Raff, terima kasih.
Untuk sementara kita tunggu update terkini.
Lainnya, apa pun informasi yang saat ini.
Tengah berlangsung di gedung KPK.
Terima kasih untuk sementara saya ke Bang Boyamin.
Mungkin ada sedikit komentar.
Pemeriksaan hari ini ada yang mengatakan.
Cukup berjalan dengan.
Penuh drama karena sempat ada.
Surat permintaan penundaan.
Pemeriksaan karena alasan harus.
Pandemi dan akhirnya.
Ditolak oleh penyidik KPK dan.
Akhirnya malam ini kita melihat kehadiran.
Aziz di gedung KPK.
Sudah mewanti-wanti sejak kemarin.
Jangan sampai ada drama lagi.
Seperti bakpao benjol.
Nah, tadi saya makanya sore.
Itu sekitar jam 5.
Meminta kepada KPK.
Untuk memastikan itu jangan sampai.
Dibohongi dengan surat gitu. Nanti betapa.
Jatuh nama KPK.
Ternyata orangnya ternyata.
Sehat-sehat saja misalnya begitu kan.
Harus dipastikan. Jadi.
Jangan sampai terkesan KPK malah disetir.
Malam ini saya kalau tadi.
Melihat kendaraan yang datang itu.
Memang plat hitam, tapi kok.
Di depan yang pintu.
Samping kiri itu yang turun.
Itu kok pakai seperti
Setidaknya meskipun bahasanya dijemput.
Biasa, bukan dijemput paksa.
Dipastikan untuk berangkat. Nah,
Kita tunggu keterangan dari KPK.
Dan ramai juga sempat diberitakan bahwa
Sudah disandang oleh Aziz Samsudin.
Tapi kemudian secara resmi.
Belum diumumkan oleh KPK.
Apa kemudian yang terjadi di balik
Hal ini kita nanti akan diskusikan.
Usai jeda ya, Bang Boyamin.
Kami jeda dulu CNN Indonesia Newscast.
Segera kembali sesaat lagi.
Terima kasih Anda masih.
Bersama kami, saya sapa lagi Bang Boyamin.
Bang Boyamin, sebelum kita
Berbicara lebih lanjut mengenai.
Kasus yang diduga menjerat.
Wakil Ketua DPR sekaligus.
Wakil Ketua Umum Partai Golkar Aziz Samsudin.
Kita simak dulu pernyataan Wakil Ketua.
MKD DPR RI terkait.
Ada beberapa perkara di MKD.
Merupakan perkara pelanggaran hukum.
Pure pelanggaran hukum, jadi nggak abu-abu.
Kasus Papa minta saham itu kan masih.
Abu-abu antara hukum dengan.
Hanya etik, tetapi kalau yang jelas-jelas.
Hukum tentu kami nggak boleh offside.
Bantuan hukum tentu tidak ya. Kita tidak.
Bahkan kita menggarisbawahi.
Bahwa MKD tidak akan.
Pernah mengintervensi proses hukum di
KPK. Karena itu tidak akan memberi bantuan hukum ya? Iya.
Baik, itu pernyataan dari
MKD firm begitu ya.
Untuk kasus Aziz Syamsuddin sudah firm sikapnya.
Berbeda dengan kasus yang
Waktu itu kita tahu menjerat Pak.
Setia Novanto, mantan Ketua Umum Partai.
Golkar. Sikap yang berbeda ini menurut
Harus dibandingkan.
Misalnya dengan kasus.
Dia kan diproses hukum, tapi juga.
Etik dari Jamwas.
Agung Muda Pengawasan sudah.
Memberhentikan jabatan yang bersangkutan.
Karena dianggap pergi ke luar negeri.
Padahal waktu itu juga ada rencana.
Yang lebih berat lagi sanksi etiknya.
Baru kemudian juga proses hukum.
Berjalan dan dinyatakan bersalah.
Baru kemudian diberhentikan secara
Tidak hormat dari jaksa.
Juga dalam kasus yang sama.
Joko Chandra itu terkait dengan.
Dan Prasetyo Utomo.
Waktu itu juga Propam.
Membuat sidang etik dan kemudian mencopot.
Jabatannya. Jadi sesuatu yang
Etik itu belum tentu melanggar.
Hukum, tapi kalau hukum pasti melanggar.
Etik. Jadi bukan.
Seperti seakan-akan kalau nanti.
Bersalah melanggar etik seakan-akan.
Itu malah makin memperkuat.
Kesalahan hukumnya belum tentu. Jadi.
Ini adalah sesuatu yang
Jeruk dimakan kulitnya.
Gitu. Kulit jeruknya maksudnya.
Menjadi suatu sulit dan.
Saya dulu kan pernah membuat.
Tataran ideal MKD.
Yang benar itu adalah.
Pas harus ada anggota dari luar.
setidak tidaknya orang yang sangat.
Senior dan integritasnya.
Bagus dan mengerti paham etik.
Ya seperti kayak dewan pengawas.
Sekarang misalnya. Tapi.
Itu nampaknya kemudian malah dicoret.
Ikut menyusun aturan tentang.
MKD begitu, meskipun level.
Yang kecil gitu bahwa.
Mkd itu baik yang di daerah.
DPRD maupun yang di.
Ya seperti itu ada.
Ada faktor orang.
Luar untuk penyeimbang. Tapi kalau
MKD ini hanya orang dalam ya susah.
Untuk berharap untuk melakukan tugas.
Untuk menjaga marwah.
Dan martabat keluhuran budi dari.
Anggota DPR sendiri karena.
Bisa aja saling mengunci.
Anggota partaiku kamu.
Keras nanti gantian.
Anggota partaimu aku keras.
Akhirnya apa yang terjadi? Ya.
Anggota partaiku tidak boleh keras berarti.
Anggota partai lain juga akhirnya lunak.
Saling seperti saling menyandera ini.
Menyayangkan proses MKD yang.
Menurut saya ini malah jadi minimalis.
Harusnya kan dalam konteks konteks.
Tampil di depan, belum ada.
Nunggu putusan pengadilan segala macam karena.
Dalam pelanggaran hukum pasti ada.
Pelanggaran etiknya gitu. Tapi di
Pelanggaran etik belum tentu ada pelanggaran hukum.
Jadi ini sangat salah sikap MKD.
Yang seperti ini. Artinya.
Harusnya seiring dengan proses.
Yang belum bisa dipastikan.
Bisa dikatakan seperti itu ya, karena kita masih
Menunggu statement resmi dari pimpinan KPK.
Seharusnya MKD juga sudah mulai bergerak.
Karena kasus ini sudah pernah.
Dilaporkan di 2017?
Jadi ini kan yang disidik.
Ini adalah kasus yang Lampung.
Tengah terkait tahun 2017.
Sementara yang dilaporkan
Kemarin itu justru yang terkait dengan.
Gedung Balai terkait dengan dugaan.
Pemberian uang 200 juta.
Dari Aziz Syamsuddin kepada.
Nah, ini kan sebenarnya Pak Aziz Syamsuddin yang.
Lama di komisi hukum.
Mestinya kan tahu bahwa.
Pegawai KPK itu tidak boleh.
Diberi karena nanti akan konflik kepentingan.
Akan melanggar etik juga.
Dan Pak Aziz Samsudin memberikan itu.
Kan harus pada posisi yang clear.
Sebenarnya kalau memang.
Dia niatnya bersedekah membantu orang kan.
Panti asuhan, orang miskin kan banyak.
Kenapa harus membantu Robin 47?
Ini clear sebenarnya ranahnya.
KPK belum menyidik perkara.
Yang terkait dengan Tanjung Balai.
Ada ranahnya kalau memang mau bekerja. Memang.
Menurut perasaan saya tidak bekerja, ya sudah.
Apa pun bisa dijadikan alasan, Elvira.
Samsudin, kita tahu pada saat press conference.
Ataupun di dalam pembacaan dakwaan.
Di sidang terkait penyidik KPK Robin 47.
Juga sudah disebut-sebut saat itu ya Bang ya?
Ya, beberapa kali kok dilaporkan sebelum-sebelumnya.
Juga ada gitu, tapi.
Atau pintar sehingga lolos.
Atau memang betul tidak melakukan.
Tapi proses-proses itulah masyarakat kadang-kadang.
Memaknai yang sebenarnya kan.
Ini nampaknya belum mampu.
Mampu disalurkan aspirasi.
Ini oleh MKD.
Jelas memberikan wewenang dan.
Memberikan amanah pada MKD untuk menjaga.
Harkat martabatnya DPR.
Nah, kalau tapi kemudian seperti ini ya.
Susah untuk ke depannya.
Karena akan-akan saling menyandera.
Kalau urusan hukum selalu dikatakan begitu.
Kami tidak ingin mendahului hukum.
Atau tidak mau belajar dengan.
Kasus yang juga ditangani.
Oleh lembaga lain, yaitu Kejaksaan Agung.
Atau KPK sendiri kan juga pernah ada beberapa.
Yang seperti Robin 47.
Kemarin juga Dewan Pengawas.
Dan diberhentikan dengan tidak hormat.
Padahal dia jelas-jelas dianggap menerima suap.
Atau bahasanya memeras bahkan.
Kalau konteksnya itu atau.
Menipu atau apa.
Tapi kan MKD nyatanya juga sudah memberhentikan.
Dengan tidak hormat Babin 47.
Sebelum proses hukumnya juga selesai.
DPR ini menurut saya kan.
Lembaga politik dan juga.
Lembaga yang juga memproduksi.
Undang-undang, berarti lembaga hukum juga.
Nah, ini mestinya justru.
Menjadi tauladan yang baik.
Yang bikin undang-undang, bikin aturan itu kan.
Tentang etik dan hukum.
Itu saya yakin sebenarnya tahu.
Tapi karena ini barangkali.
Saling menyandera antar partai gitu.
Kalau anggotanya itu jangan keras-keras dong gitu kan.
Dan itulah yang seperti.
Antara MKD sendiri, kode etik.
Politik yang luar biasa.
Antara berlaku di antara internal aja gitu.
Tidak boleh keras-keras.
Bang Boyamin, kita sambil menunggu ya.
CNN berupaya untuk menghubungi perwakilan.
Dari Partai Golkar.
Tapi berbicara mengenai Partai Golkar.
Badai yang cukup kencang terjadi.
Dalam 1-2 pekan ini.
Setidaknya dua politisi Partai Golkar.
Kita tahu anggota DPR Alex Nurdin.
Sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Oleh kejaksaan dan kita masih
Menunggu bagaimana status.
Hukum dari Wakil Ketua Umum.
Keduanya adalah bisa dikatakan orang penting.
Elit partai. Bagaimana Anda melihat?
Dalam pusaran korupsi?
Sebenarnya saya tidak.
Ingin terlalu jauh ini ya.
Bahasa minimalisnya kan oknum.
Tapi oknum tidak akan bisa nakal.
Kalau di lembaganya terdapat.
Tata kelola yang baik.
Tata kelola pengawasan juga.
Dan sehingga untuk bentaruk.
Bentuk bentuk transparan.
Dan akuntabel itu betul betul.
Dijalankan saya kira juga.
Tidak akan bisa oknum nakal di dalam.
Sebuah partai yang menerapkan.
Tata kelola yang baik juga.
Nah, ini yang sebenarnya saya tidak.
Ingin menyalah-nyalahkan, menuduh-nuduh.
Tapi sebagai hikmah.
Manfaat dari kejadian kejadian ini.
Semoga, saya berharap betul.
Partai politik semakin membuat.
Tata kelola yang baik, baik dari
Sisi anggaran, kebijakan maupun.
Dan itu betul-betul dilakukan.
Penyaringan yang ketat.
Supaya kader-kadernya yang duduk.
Di eksekutif, duduk yang di legislatif.
Itu nantinya adalah orang-orang yang baik.
Dan betul-betul bisa menjadikan.
Teladan untuk mengelola anggaran.
Baik dan juga tidak ada korupsi.
Jadi ini yang saya
Masih berharap masih bisa dilakukan ke depannya.
Yang baik tata kelolanya.
Mungkin bisa ngambil anggaran negara maksimal.
Tapi kalau tata kelolanya jelek,
Misalnya dalam muktamar.
Tidak ada demokrasi.
Kemudian ada gampang pemecatan.
Ada indikator-indikatornya maka dikurangi.
Kalau ini misalnya.
Nah, sehingga partai lama-lama akan jadi baik.
Yang harusnya mulai kita pikirkan.
Bersama, jangan sampai ini.
Hanya akan terulang terulang.
Dan terulang lagi gitu kejadian-kejadian seperti ini.
Artinya jika pun oknum begitu ya.
Tadi Bang Boyamin mengatakan.
Ada satu dua yang kemudian.
Setidaknya ada peran partai tanda kutip.
Karena ada fungsi kaderisasi.
Ada pembinaan di sana dan ini juga menjadi
Tanggung jawab bersama begitu ya, Bang Boyamin?
Yang lebih parah kan transaksional.
Ada yang dimintai.
Setor duit kepada.
Partainya untuk mendapatkan.
Dapil yang bagus dan nomor yang bagus.
Kalau setornya nggak banyak, dia nomornya.
Bawah. Dan mungkin dapil.
Yang kering atau dapil yang.
Pendukungnya kurang banyak. Jadi.
Ini aja sudah bermasalah sejak di situ.
Di Dapil Jawa Tengah itu saya tahu.
Persis, bahkan sampai habis empat.
Puluhan miliar untuk menjadi.
Meskipun gaji katanya.
Pak Krisdayanti itu.
Sebesar itu 500 juta, tapi potongan.
Partai juga banyak, untuk konstituen banyak.
Juga tidak cukup sebenarnya kalau bicara.
Nggak nendang, itu nggak akan balik modal.
Jadi ini yang sebenarnya.
Tata kelola tentang.
Sesuatu yang menjadi krusial dan juga.
Tata kelola di partai. Jadi.
Juga pemerintah atau
Negara ini membiayai partai politik.
Tapi dengan sistem nomenklatur tadi.
Paling bagus tata kelolaannya.
Sesuai jumlah anggota atau.
Sesuai jumlah pemilihnya. Tapi
Kalau kemudian ada misalnya itu.
Tadi ini seperti partai keluarga.
Tidak ada muktamar yang
Demokratis, tidak ada kongres yang
Atau munas yang demokratis, maka.
Kemudian tidak ada mahkamah.
Partai yang independen untuk membela.
Orang-orang yang hanya sekedar tidak.
Disenangi terus dipecat misalnya.
Sesuatu yang gampang kalau mau.
Loh ya. Tidak ada tata kelola tata kelola.
Yang baik ini tetap dampak.
Baik, oke. Kita tinggalkan.
Partai politik, mari berbicara.
Mengenai kinerja KPK, Bang Boyamin.
Kita tahu bagaimana.
Menjadi sorotan begitu ya, ada pemberhentian.
Penyidik KPK, tapi di sisi lain kita
Perlu apresiasi ya, Bang Boyamin?
Saat ini tengah dilakukan.
Ada beberapa kasus operasi.
Tangkap tangan di berbagai daerah.
Dan saat ini juga tengah fokus.
Menyidik ataupun apa ya.
Memeriksa wakil ketua.
Menurut Anda kinerja KPK?
Ya kalau dari bahasa
Negatif semua karena tanggal
Orang pegawai KPK yang.
Dibela habis-habisan oleh.
Masyarakat tidak boleh dipecat begitu, bahkan.
Sampai minta presiden turun tangan.
Cara hari ini itu adalah dalam rangka.
Membuat pencitraan lain.
Bahwa KPK bekerja dan.
Misalnya menangkap dan menahan Pak Aziz Samsudin.
Sehingga nanti kalau tanggal 30 ini.
Dipecat, maka pemecatan.
Itu tidak begitu.
Bombastis atau tidak begitu heboh.
Kan gitu kalau bahasa nyinyir saya.
Tapi apa pun saya apresiasi karena.
Kalau memang tidak ingin bekerja.
Atau sekedar pencitraan ya.
Bupati nanti kepala dinas, kepala.
Dinas nanti lama-lama camat dan kepala desa yang.
Ditangkap KPK karena sebelum misalnya.
Pak Aziz Syamsuddin hari ini ditahan kan.
Cuman level Bupati Probolinggo.
Terus Bupati Hulu Sungai Utara.
Terus terakhir Kolaka Timur gitu kan.
Jadi kalau itu aja, dan itu sekali lagi.
Saya tekankan, ini adalah produk 50.
Orang yang dipecat akibat.
Twk seperti yang.
Aziz Syamsuddin ini kan pengembangan dari Tanjung Balai.
Dan juga dari kasus Mustafa.
Nah, itu yang.
Itu juga dulu setahu saya penyelidikannya.
Dikerjakan oleh orang orang yang
Sebagian dipecat ini. Jadi itu yang.
Kalau bahasa nyinyir sebenarnya.
Apresiasi itu juga masih.
Bersyarat gitu kira-kira.
Tidak apresiasi penuh gitu karena.
Apa pun ke dalam konteks ini.
KPK yang kuat ya berarti
Orang itu diangkat kembali jadi ASN.
Kalau tetap dipecat ya.
Tetap pada posisi saya pelemahan.
Ditambah lagi yang paling utama adalah.
Adanya revisi Undang-Undang KPK.
Nomor undang-undangnya tahun
Nah, itu yang kemudian banyak.
Mengebiri dan bahasa saya.
Tidak jadi ngaling-ngaling melemahkan KPK.
Perbaikan-perbaikan ini akan tetap.
Akhirnya menjadi sesuatu yang berat.
Untuk KPK yang kuat.
Jadi kalau ada tindakan ini sekedar.
Bahasa saya kemarin seperti misalnya.
Diputusnya Dewan Pengawas.
Terhadap Bu Lili.
Nah, perusahaan yang itu kan ada OTT bupati.
Nah, kesannya kan untuk.
Berita buruk dengan berita baik.
Sambil menunggu bagaimana nanti.
Kelanjutan nasib Wakil Ketua DPR Aziz Syamsuddin.
Yang saat ini masih berada di
Gedung KPK untuk menjalani pemeriksaan.
Terima kasih, Bang Boyamin.
Diskusinya malam hari ini.
Selamat malam, sehat selalu. Terima kasih, Elvira. CNN Indonesia Newscast akan segera kembali dengan beragam informasi lainnya.
Pemeriksaan Wakil Ketua DPR sekaligus Wakil Ketua Umum Partai Golkar Aziz Syamsuddin.
Yang saat ini tengah berlangsung di gedung KPK.
Kita sudah terhubung dengan
Ketua Badan Advokasi Hukum dan HAM.
DPP Partai Golkar.
Tadi sudah tiba di gedung KPK.
Saat ini menjalani pemeriksaan.
Apakah ada tim kuasa hukum?
Dari Golkar yang ikut mendampingi?
Sampai malam ini Mbak Elvira,
Kami dari Bakumham.
Belum ada yang mendampingi.
Bapak Haji Samsudin.
Yang dilaksanakan di KPK malam ini.
Jadi sampai malam ini.
Pihak keluarga ataupun pihak.
Belum meminta bantuan.
Ke Bakumham.
DPP Partai Golkar.
Kalau memang dibutuhkan besok atau lusa.
Ya tentu kami akan siapkan.
Yang akan mendampingi.
Pak Aziz kalau itu dibutuhkan.
Karena memang begitulah.
Kita di Partai Golkar.
Jika ada kader yang
Membutuhkan bantuan untuk pendampingan.
Ya kita memberikan pendampingan.
Terakhir, Pak Aziz.
Dengan DPP kapan, Pak?
Karena kan memegang peran penting juga.
Partai Golkar sebagai Wakil Ketua Umum.
Kalau di DPP ya beliau adalah.
Tentu selama ini kan beliau aktif.
Beliau adalah Wakil Ketua DPR RI.
Beliau juga aktif selama ini.
Tidak ikuti secara langsung.
Acara-acara rapat di DPR.
Beliau menghadiri rapat itu.
Jadi selama ini Pak Ajis tergolong.
Beliau adalah pimpinan yang
Aktif dalam kegiatan-kegiatan.
Dan di DPP.
Baik, ada arahan khusus?
Dari Ketua Umum Partai Golkar.
Pak Erlangga Hartarto terkait kasus Pak Aziz ini?
Pak Ketua Umum.
Dengan masalah yang menimpa kader.
Partai Golkar secara keseluruhan.
Beliau selalu memesan.
Kepada Bakumham.
Untuk selalu memberikan.
Atensi, perhatian khusus.
Dan manakala yang bersangkutan.
Kader yang membutuhkan bantuan hukum.
Maka serapat mungkin.
Kami dari Bakumham.
Untuk memberikan bantuan hukum.
Kepada kader yang diduga.
Melakukan tindak pidana.
Apakah itu pidana khusus?
Atau pidana umum. Pada prinsipnya.
Kita siapkan.
Itulah harapan beliau.
Mempelajari semua kasus-kasus.
Yang menimpa kader-kader kita.
Dan terkait dengan Pak Haji Samsudin.
Pak Ketua Umum juga.
Memang menyampaikan untuk memberikan.
Tentu ada keterbatasan kita.
Sampai saat ini.
Bakumham belum mendampingi secara resmi.
Sebagai tim kuasa.
Jadi kita sebatas saat ini.
Kita hanya melakukan pemantauan.
Dan ini kita lakukan terus.
Kita masih menunggu keterangan resmi.
Bagaimana hasil pemeriksaan.
Jika kemudian ada peningkatan.
Karena dalam 1-2 pekan terakhir.
Ramai dikabarkan bahwa.
Pak Aziz sudah ditetapkan.
Sebagai tersangka meskipun sekali lagi.
Kita menghormati proses hukum.
Kita menunggu secara resmi.
Bagaimana statement dari KPK?
Jika ada peningkatan.
Status Pak Aziz, apakah kemudian
Dinonaktifkan dari posisi sebagai wakil.
Ketua Umum dan.
Atau seperti apa nanti arahan?
Dari Partai Golkar?
Partai Golkar tentu mengacu.
Kepada aturan dan mekanisme.
Pak Ajis malam ini ditetapkan sebagai
Tersangka, apalagi kalau
Langsung dilakukan penahanan.
Maka Partai Golkar tentu tidak akan.
Karena ini adalah.
Masyarakat lebih luas.
Tentu Partai Golkar akan.
DPR untuk dilakukan.
Sebagaimana kita ketahui, Mbak Elvira,
Undang-Undang MD 3 maksud saya.
Dalam rangka pemberhentian jabatan.
Karena beliau meninggal dunia.
Kedua, karena mengundurkan diri.
Samsudin ini mengundurkan diri.
Maka itu lebih cepat kita proses.
Karena tidak perlu.
Lagi kita melakukan pergantian.
Dalam pergantian sementara.
Juga sebenarnya memang.
Diatur di dalam.
Diberhentikan secara sementara.
Di dalam pasal.
Tata tertib juga itu diatur.
Bahwa bagaimana seseorang pimpinan itu.
Sementara dari jabatannya.
Karena didakwa melakukan tindak.
Pidana yang diancam dengan pidana.
Penjara paling singkat.
Kalau itu kalau pidana.
Umum. Kalau pidana.
Itu selain lagi.
DPR itu sebagaimana.
Yang saya sebutkan juga tadi itu.
Melakukan tindak pidana.
Khusus, maka itu tidak.
Dihubungkan dengan posisi Pak Aziz.
Malam ini beliau.
Diduga melakukan tindak pidana.
Dalam kasus ini, maka.
Sementara kalau tidak ada pengunduran dirinya.
Tetapi kalau ada.
Pengunduran diri itu beda.
Maka tidak perlu lagi.
Diberhentikan secara sementara.
Tetapi langsung berhenti.
Sebagai anggota, sebagai ketua.
Dan digantikan nanti yang diusulkan oleh.
Tentu dalam mekanisme yang ada.
Yang ada di internal Partai Golkar.
Yang dipimpin nanti oleh Pak Ketua Umum.
Ya tentu akan.
Sesuai dengan mekanisme yang ada.
Karena Partai Golkar adalah partai.
Besar, partai yang lama.
Partai yang mengedepankan dengan.
Nilai-nilai demokrasi yang bagus.
Baik, Ketua Badan Advokasi Hukum dan HAM DPP.
Partai Golkar, Pak Supriansa. Terima kasih, Pak.
Waktu Anda malam hari ini.
Berbincang bersama kami, kita tunggu bagaimana nanti.
Usai diperiksa oleh penyidik KPK.
Selamat malam, sama-sama. Assalamualaikum.